Ada yang berbeda dalam peringatan Hari Sumpah Pemuda tadi malam di Kompleks Istana Kepresidenan.
Halaman depan Istana Merdeka Jakarta disulap menjadi lokasi pagelaran seni budaya.
Dan pagelaran seni budaya digelar ini di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Acara yang bertajuk Nusantara Berdendang berlangsung tepat saat malam peringatan Hari Sumpah Pemuda.
Atraksi tari dari hampir seluruh provinsi di tanah air menghiasi acara yang berlangsung selama 2 jam.
Tidak hanya itu, bagian depan Istana Merdeka juga disulap dengan berbagai macam hiasan menarik yang berasal dari proyektor. Pada hari ini.
Istana mengundang 4.000 masyarakat untuk menyaksikan secara langsung acara ini dari halaman Istana Merdeka.
Dengan digelarnya acara ini, Presiden Joko Widodo juga berharap masyarakat bisa semakin dekat dan mengenal aktivitas di Istana Kepresidenan.